Dua biksu asal Thailand melanjutkan perjalanan ke Candi Borobudur, Magelang.
Setelah sempat beristirahat selama satu malam di Vihara Adidharma Semarang.
Dalam perjalanannya, para biksu Thailand ini juga menyempatkan singgah di kelenteng Tai Kaksi, Gang Lombok, Semarang.
Sesampainya di Kelenteng Taikaksi, para biksu Thailand menjalani ritual penghormatan pembasuhan kaki oleh umat.
Dilanjutkan pemberian persembahan kepada para dewa di kelenteng.
Ini kita menyambut kedatangan Bhante dari Thudong atau dari Thailand.
Untuk yang prosesnya nanti puncaknya ada di Borobudur.
Nah, ini rute kunjungan dia di Semarang, dia mampir dari Wihara Adi Dharma ke Kelenteng Taik Aksi.
Yang akan dilanjutkan ke daerah Pakintelan ya nantinya ya, atau Gunung Pati.
Usai ritual di kelenteng, para biksu keluar dan memberikan pemberkatan keselamatan untuk warga Semarang.
Dan kemudian melanjutkan perjalanan ke Candi Borobudur Magelang.
Tim Liputan CNN Indonesia.